Sejumlah warga yang mengatasnamakan anggota Masyarakat Peduli Pemimpin Putra Daerah atau MP3D.
Memasuki kantor Gubernur Kalimantan Tengah, tempat berlangsungnya pelantikan dua pejabat bupati pada Senin sore.
Mereka melakukan protes di luar aula gedung di lantai 2 dan meminta Gubernur Sugianto Sabran.
Membatalkan pelantikan pejabat Bupati Barito Selatan dan pejabat Bupati Kota Waringin Barat tersebut.
Koordinator lapangan MP3D Ingrid Japer menyatakan penetapan kedua pejabat bupati itu janggal.
Lantaran dipilih oleh Mendagri Tito Karnavian.
Mereka pun menolak dua pejabat bupati tersebut karena bukan putra daerah.
Sikap-sikap kami satu sudah menolak. Menolak, ya. Dan kedua meminta Kementerian Dalam Negeri untuk mempertimbangkan.
Dan meninjau ulang penetapan ini.
Nah, sudah jelas sikap kami menolak.
Dari itu pelantikan tetap kami tolak.
Kami meminta setelah ini Ditolak. Ditolak atau dibatalkan?
Yang membatalkan bukan kita.
Nanti kami berharap Bapak Gubernur Provinsi Kalimantan Tengah, Bapak Ketua DPRD Kalimantan Tengah. Itu kan
Dan PJ Bupati serta terkait untuk bisa menemui kami.
Terjadinya.
Penundaan pelantikan dua pejabat bupati itu dibenarkan oleh Sekretaris Daerah Pemprov Kalimantan Tengah, Nur Yakin.
Saat memberi keterangan kepada awak media.
Ia mengatakan Gubernur Sugianto Sabran tak dapat melantik pejabat Bupati Barito Selatan dan pejabat Bupati Kota Waringin Barat.
Karena adanya penolakan dari ormas.
Padahal persiapan acara tersebut sudah mencapai 90%.
Baik menyangkut undangan pejabat maupun proses gladi bersih pelantikan.
Karena terjadinya pembatalan pelantikan dua pejabat bupati sampai batas waktu yang tak ditentukan.
Para undangan pun membubarkan diri.
Samsudinor, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.